Di sela-sela keramaian lalu lintas Jakarta, tampak seorang pria lanjut usia mengayuh sepedanya perlahan-lahan dari satu tempat ke tempat lain.
Ia mengais rupiah sebagai penjual bantal kapuk di ibu kota.
Namanya Idin Sopandi atau biasa disapa Aki Idin oleh para pelanggannya.
Usianya tak lagi muda.
Tahun ini kakek yang telah dikaruniai 5 anak dan 5 cucu ini menginjak usia 72 tahun.
Namun semangatnya berjualan seakan tidak pernah luntur.
Sejak pertama kali membuat dan menjual perabot kamar tidur seperti
Bantal, guling, dan kasur pada 70-an.
Aki Idin masih setia dengan profesi yang telah ia tekuni nyaris sepanjang hidupnya.
Kalau tahu pertama kali itu yang ngajarin siapa?
Terus udah bisa gitu ikut ke Jakarta.
Itunya tempat itu Jakarta yang cara-cara itunya ke mana ke mana.
Ntar nggak ini tempat di sini, ntar pulangnya nyasar.
Nah, dikasih tanda, nih udah sampai sini, lihat ya dulu tuh.
Rute berjualan pria kelahiran Garut, Jawa Barat ini selalu berbeda setiap hari.
Barang yang Aki jual tergolong tahan lama dan seorang tidak setiap hari membelinya.
Sehingga ia harus memutar otak bagaimana cara untuk mendapatkan uang setiap hari.
Pagi ini Aki berkeliling di permukiman padat penduduk di kawasan Cikini, Jakarta Pusat.
Sesekali mengucapkan nama barang dagangan yang ia ikat erat di jok penumpang.
Harga satu bantal ia patok Rp50.000.
Tetapi tidak jarang ada pembeli yang memberinya uang lebih.
Kalau kualitasnya gimana?
Satunya berapa Bu beli?
Kalau ngutang sih, kalau kontan sih.
Capek deh, kasihan.
Satu cepek, tahu sampai 100. Satu bantal.
Namun, ada juga pembeli yang menawar dengan harga yang membuat dahinya berkerut.
Ya barang berapa satunya?
Kalau 10.000 mah ibu, ini uang dari saya.
Kapuk harganya 32.000.
Harga kapuk 32.000.
Ibu nawar ya segitu.
kalau beli kainya lima belas ribu
kainya nggak belum diisi lima belas ribu

Ribu. Kalau udah jadi mah 50-an gitu.
Saya dengar banyak yang menawar itu.
Cuaca panas dirasa Aki Idin lebih baik ketimbang hujan.
Karena air bisa merusak barang dagangannya.
Selain menjual bantal dan guling kapuk.
Aki juga menerima pesanan.
Kasur dengan harga sekitar Rp400.000.
Setelah nyaris 3 jam berkeliling.
Aki memutuskan pulang sejenak ke kontrakan.
Yang telah ia tempati 10 tahun terakhir bersama sang anak.
Di kawasan Rawabunga, Jatinegara, Jakarta Timur.
Ia tidak mau memaksa tubuh tuanya mengayuh terlalu lama atau terlalu jauh.
Aki khawatir kelelahan dan menjadi tidak fokus.
Ketika berhadapan dengan kendaraan lain di jalan raya.
Beberapa bulan terakhir kakinya tidak jarang terasa nyeri.
Terutama ketika melintasi jalan menanjak.
Anaknya yang ketiga sekitar satu dekade terakhir memilih tinggal bersamanya.
Bertukar cerita dengan sang anak kini menjadi kegiatan keseharian.
Dan pelipur lara Aki Idin menghadapi kerasnya ibu kota.
Kalau bapak kan selama sakit sedikit.
Sedikit nggak pernah ngeluh atau apa-apa, nggak mau pulang gitu.
Iya, sampai ya parah banget baru pulang gitu.
Yang pernah parah banget waktu itu apa tuh?
Ya waktu ginjal gitu.
Ginjal waktu itu kan di sana udah sampai lemes terus kayak gituan.
Jadi waktu Tambun ya sampai ya muntah darah itu gitu.
Ya itu, yang paling parah-parahnya iya.
Musibah kebakaran pada 2012 menjadi pemicu utama Dadi Wahyudin.
Meninggalkan kampung halaman dan mengikuti.
Jejak sang ayah menjadi pembuat dan penjual.
Bantal Kapuk di Jakarta.
Iya, itu sepeda duit ditaruhnya, dicari-cari itu lupa kelihatan.
Udah apa namanya, api udah itu takut kebakar dalam, lari aja gitu ya.
Lari sepeda di pinggir rumah, enggak keburu.
Nggak berdagang gitu di sana di Slamet Riyadi.
Walau khawatir akan keselamatan sang ayah.
Mereka tidak punya pilihan lain.
Sebab pemasukan Aki masih dibutuhkan keluarga.
Terutama untuk membantu kebutuhan cucu-cucunya di kampung halaman.
Sayup-sayup suara azan mulai terdengar dari kejauhan.
Abah dan sang anak bergegas melangkahkan kaki melaksanakan sholat Jumat.
Walau hidup dalam kesederhanaan, Aki bersyukur di hari tuanya.
Ia dan keluarganya diberi kesehatan.
Dian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.